Kami kembali dengan informasi Kepala Badan Narkotika Nasional Kota Tasikmalaya, Iwan Kurniawan Hashim.
Bikin heboh setelah meminta tunjangan hari raya atau THR kepada sebuah perusahaan otobus.
Dan buntut dari ulahnya ini, Iwan diperiksa oleh BNN Provinsi Jawa Barat.
Dan terancam sanksi diberhentikan dengan tidak hormat.
Kepala BNN Tasikmalaya Iwan Kurniawan Hashim menjadi sorotan publik menyusul beredarnya surat permintaan tunjangan Hari Raya.
Berupa 28 paket lebaran kepada salah satu perusahaan otobus pada Selasa 11 April lalu.
Surat Berkop BNN Kota Tasikmalaya dan ditandatangani sendiri oleh Iwan ini.
Beredar ke publik dan langsung menuai sorotan negatif.
Buntut dari ulah Iwan ini, Kepala Biro Humas dan Protokol Badan Narkotika Nasional BNNRI.
Brigadir Jenderal Polisi Sulistyo Pujo Hartono pada Kamis siang meminta maaf kepada masyarakat.
Sulistyo memastikan jika surat permintaan THR.
Yang beredar asli dan saat ini Iwan Kurniawan Hasyim masih diperiksa BNN Provinsi Jawa Barat. Yang bersangkutan sedang menjalani pemeriksaan ya, sudah lebih dari satu hari menjalani pemeriksaan. Pak. Nanti hasil tentu saja ini etika.
Etika, nanti ada komisi etika yang akan memutuskan jenis hukuman. Yang jelas jenis hukuman etika itu paling ringan meminta maaf, paling berat adalah di PTDH.